Melihat sebuah kendaraan tempur, yang terpikir adalah BUMN pembuat peralatan tempur PT Pindad.
Kali ini Anda salah. Kendaraan tempur yang satu ini adalah murni buatan perusahaan swasta di kawasan Tangerang, Banten.
Kendaraan taktis P6 All-Terrain Assault Vehicle atau ATAV ini merupakan desain dan produksi asli PT Sentra Surya Eka Jaya.
Sebelum membuat Rantis P6, perusahaan ini bergerak di bidang modifikasi dan perawatan kendaraan tempur milik TNI Angkatan Darat.
Kini PT SSE bergerak maju mendesain dan memproduksi.
Kendaraan tempur sendiri untuk keperluan TNI.
Proses pembuatan Ranpur P6 dimulai dari meja desain.
Dari sini, fungsi dan desain kendaraan tempur yang diinginkan dipikirkan secara matang.
Setelah desain selesai, maka langsung masuk ke tahap produksi.
Dengan total karyawan hanya 50 personel, PT SSE mampu membuat 30 kendaraan tempur per tahunnya.
Meski kecil, PT SSE sudah menggunakan sistem otomatisasi dalam membuat kendaraan tempur.
Untuk mengelas misalnya, mereka menggunakan robot.
P6 merupakan kendaraan tempur khusus yang didesain untuk pasukan khusus TNI.
Syarat utamanya kendaraan ini ringan, kuat, dan lincah.
Beberapa material yang ada itu kita ambil dari filosofi yang dari pesawat.
Pesawat itu harus memiliki struktur yang kuat.
Sehingga bagian-bagian dari.
Bagian-bagian dari pesawat itu memiliki kekuatan. Metal.
Jadi dia metalurgi, secara metalurgi dia kuat.
Tapi mempunyai kondisi yang sangat ringan.
Jadi si platnya sendiri ringan, tapi kekuatannya sama dengan struktur yang ada di pesawat.
Hampir seperti kertas.
Selain bahan yang ringan dan kuat, P6 juga menggunakan mesin produksi lokal.
Hal ini dimaksudkan untuk memudahkan perawatan di lapangan.
Dengan kapasitas mesin mencapai 2.300 cc.
Kendaraan ini mampu bergerak cepat dan sangat lincah di berbagai medan.
Sebagai kendaraan tempur, P6 juga memiliki 4 titik untuk pemasangan senjata.
Kendaraan tempur P6 saat ini sudah digunakan oleh pasukan khas Angkatan Udara.
Saat ini PT SSE sedang menyelesaikan sebanyak 18 unit kendaraan pesanan Kopassus TNI Angkatan Darat.
Setelah proses produksi di dalam pabriknya selesai.
Dan kini saatnya kita akan menguji kendaraan ini di lapangan yang ada di sekitar pabrik PT SSC ini.
Dan bersama saya adalah Pak Yusuf Nurdin, General Manager dari PT SSE.
Pak, ini kenapa desainnya seperti ini, terbuka seperti ini, tidak seperti panser pada umumnya?
Ini sebenarnya khusus permintaan dari Tentara Nasional Republik Indonesia, Army.
Di mana mereka membutuhkan salah satu kendaraan taktis.
Jadi yang diutamakan adalah manuver, lalu kemudian air transportnya.
Harus ringan berarti.
Lalu kemudian dari requirement itulah kemudian kita ngerancang secara khusus.
Yang sesuai dengan operasional kebutuhan kebutuhannya mereka.
Jadi memang ini dirancang bahwa kendaraan ini harus cepat.
Mudah dipindahkan dengan misalnya dengan pesawat Hercules atau helikopter atau seperti itu ya Pak ya?
Dijual untuk umum nggak?
Jadi ini special order dari TNI dan tidak dijual untuk umum. Oh.
Tidak hanya untuk TNI.
Kelicahan dan kecepatan kendaraan tempur ini bukan isapan jempol.
Meski terkesan lebar dan berat,
Kendaraan ini mampu membuat putaran secara mendadak tanpa takut terbalik.
Di medan off-road kendaraan ini juga sangat lincah.
Melihat dan mencoba sendiri kendaraan tempur produksi anak bangsa menimbulkan rasa bangga.
Inilah salah satu bukti bahwa anak muda Indonesia mempunyai potensi yang sangat besar.
Iwan Hermawan, Tangerang, Banten.